Ya, semuanya akan hadir karena diundang oleh MK.
Hari Jumat akan hadir. Brunei, Malaysia, dan juga Indonesia di KRI, Pak. Itu udah ada komunikasi belum? Belum.

Ya, semuanya akan hadir, karena diundang oleh MK semuanya akan hadir.
Ya, menerangkan apa yang sudah dilakukan masing-masing menteri.
Kalau Bu Menteri Keuangan misalnya mengenai anggaran seperti apa.
Kalau Mensos mengenai
Bantuan sosial dijelaskan seperti apa.
Nanti akan dijelaskan semuanya lah, ditunggu aja hari Jumat.
Saya enggak mau mengomentari apa pun yang berkaitan dengan MK.
Pak, kemarin Pak. Rencananya lebaran ke mana, Pak? Lebaran, Pak. Lebaran ada.
Di Indonesia.
Hmm?
Bahwa akan membangun kereta cepat yang menghubungkan Brunei, Malaysia, dan juga Indonesia di KM, Pak. Itu udah ada komunikasi belum? Belum.
PDIP benar nggak Pak? Beberapa bulan lalu. Kursi ketua umum. Ketua? Ketua umum. Bukan.
Katanya mau ngerebut Golkar, katanya mau ngerebut.
Nah, itu masa semua mau direbutin semua.
Kasih, Pak. Apanya? Baru dalam penghitungan.
Pak, Fitofarmaka, Pak, kemandirian obat tadi kan yang salah satu bantuan yang dikirimkan juga obat gitu Pak. Nah, terkait kemandirian obat, apakah ada rencana Fitofarmaka ini masuk ke Fornas JKN gitu Pak?
Pak, Pupuk Indonesia mengatakan masih ada kurang bayar ke.
Ada penagihan pasti di AUD dulu.
Baru selesai, baru dibayar. Itu mekanisme ya. Saya Radi Saputro.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,